Vaksinasi COVID-19 secara nasional dimulai hari ini.
Ini tentu adalah langkah besar dalam upaya untuk mengatasi pandemi.
Meskipun tetap harus dibarengi dengan kedisiplinan masyarakat untuk menerapkan protokol kesehatan.
Karena jangan lupa, mengutip Menteri Kesehatan, perlu waktu 3,5 tahun hingga seluruh masyarakat Indonesia tervaksinasi.
Sudah bergabung malam hari ini untuk berbincang mengenai vaksinasi nasional yang mulai dilangsungkan hari ini.
Bergabung melalui luar studio ada Siti Nadia Tarmizi, jubir vaksinasi COVID-19.
Ini Bu Nadia, selamat malam.
Terima kasih Bu Nadia sudah bergabung malam hari ini.
Ada Profesor Dr. Dr. Iris Rengganis, tim advokasi vaksin ID yang juga Ketua Perhimpunan Alergi Imunologi Indonesia.
Terima kasih Prof Iris sudah bergabung dan juga saya akan menyapa Wakil Gubernur Jawa Barat Kang UU.
Kang Uu, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kang Uu besok akan menjadi penerima vaksin.
Apakah ada persiapan khusus atau tidak? Saya akan menggali pertanyaan itu.
Tapi dijawabnya nanti ya, Kang Uu. Kita sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan saya akan kembali menyapa Kang UU, Wakil Gubernur Jawa Barat.
Kang Uu besok akan melakukan suntik vaksinasi COVID-19 produksi Sinovac.
Adakah permintaan dari dokter khusus yang untuk disiapkan, Kang Uu?
Secara umum kami tidak dipinta apa-apa.
Cuma untuk persiapan saja.
Dan diminta KTP mungkin secara administrasi.
Kemudian siapkan aja istirahat yang cukup.
Dan saya dari tadi melaksanakan kegiatan cuma sampai jam 12.
Biasanya saya mewakili Pak Gubernur sampai jam 4 atau jam setengah 5.
Tapi jam 12 sudah selesai.
Dan saya istirahat, siap-siap besok untuk divaksin di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Dan Pak Gubernur juga akan mendampingi saya.
Untuk memberikan ketenangan katanya Pak U.
Didampingi sama beliau gitu.
Itu menunjukkan kebersamaan kami ya.
Dengan Pak Gubernur antara Wagub dan Gub Jawa Barat sangat luar biasa kebersamaannya.
Pasca vaksinasi, Kang Uu, adakah yang diinformasikan?
Atau mungkin Pak Gub sudah memberitahu?
Cuma kalau divaksin yang dirasakan oleh beliau itu.
Karena beliau sudah ya.
Divaksin pertama ada sakit.
Di sekitar bekas disuntik.
Kemudian ada ngantuk katanya gitu.
Tapi itu nggak apa-apa.
Itu hal yang biasa.
Setelah itu tidak ada efek apa-apa.
Cuma beliau kan selalu dipantau.
Karena beliau dijadikan waktu percobaan ya.
Jadi setelah disuntik vaksin.
Beliau itu beberapa kali ke puskesmas.
Dites lagi, dites lagi.
Kalau kita nggak tahu nih.
Nggak tahu seperti beliau.
Atau dibiarkan begitu saja.
Karena kan kalau sekarang.
Sudah umum gitu ya.
Di Jawa Barat aja.
Besok mungkin sekitar beberapa orang.
Pak Kapolda juga.
Dari Ormas Islam juga.
Dan yang lainnya.
Kita sudah melaksanakan Zoom meeting.
Dengan beliau langsung dipimpin oleh Pak Sekda.
Hadir beberapa orang yang siap untuk divaksin.
Oke, menarik tadi sebenarnya pernyataan.
Pertanyaan dari.
Mungkin bisa langsung dijawab oleh Bu Nadia.
Saya tidak tahu.
Apakah setelah vaksinasi?
Kami dibiarkan begitu saja.
Atau kami harus mengecek mandiri ke puskesmas?
Bu Nadia mungkin bisa dijawab.
Baik, Mbak Putri.
Jadi tentang saat ini.
Karena vaksin yang saat ini adalah.
Sudah kita gunakan untuk vaksinasi.
Yang artinya bukan lagi.
Terkait dengan uji klinis tahap 3.
Setelah Kang UU ini.
Melalui proses yang sama.
Menunggu dulu 30 menit.
Untuk melihat kalau.
Atau kejadian ikutan.
Selanjutnya akan diberikan informasi.
Terkait kalau ada gejala-gejala.
Atau alergi berlebihan.
Untuk segera kembali ke.
Fasilitas pelayanan kesehatan.
Tidak, setelah itu tidak.
Kalau tidak ada gejala.
Kecuali tadi rasanya ngantuk ya.
Mungkin nggak usah ke puskesmas.
Sekali ya Pak.
Kang Uu ya cukup.
Istirahat tidur gitu ya.
Sudah dimulai hari ini.
Tapi masih ada pertanyaan.
Yang itu menjadi pertanyaan.
Apalagi hari ini.
Sekalipun memang itu berbeda.
Bergantung juga dengan genetika.
Mereka yang melakukan uji.
Bagaimana menjelaskan ini?
Masih banyak publik.
Ada dua hal.
Daripada pemerintah ya.
Di masa pandemi.
Di masa pandemi.
Pada masa darurat.
COVID-19 ini untuk sebuah vaksin yang dikatakan berfungsi baik itu hanya dibutuhkan efikasi minimal 50%. Jadi kalau kita berbicara
Satu kriteria untuk semua vaksin.
Di tiap-tiap vaksin.
Sifatnya sangat spesifik dan diberikan.
Kepada siapa, itu semuanya.
Apa namanya, farmasinya yang membuat.
Jadi yang Sinovac saat ini.
Memang hanya khusus 18 sampai 59 tahun saja.
Kepada orang yang sehat.
Walaupun ada komorbid.
Itu komorbidnya harus terkendali.
Artinya masyarakat kembali juga harus.
Hal-hal seperti ini ya?
Jadi memang kita mengadakan.
Berbagai macam penyuluhan.
Dari IDI juga kita.
Ada berbagai macam edukasi.
Yang kita berikan melalui webinar.
Bekerja sama juga Kemenkes.
Bersama Dr. Nadia.
Seringkali kita berkolaborasi dengan IDI.
Tapi IDI pun membuat beberapa.
Webinar yang khusus mengedukasi.
Khususnya pada nakes-nakes.
Yang akan bekerja nanti sebagai vaksinator.
Karena edukasi ini penting sekali.
Supaya semuanya mengetahui bahwa.
Setiap vaksin itu mempunyai spesifik.
Jadi khusus untuk Sinovac.
Itu juga memang ada indikasinya tersendiri.
Tapi kemudian bagaimanapun.
Masih banyak mereka yang kemudian.
Bahkan juga ada dari kalangan.
Tenaga kesehatan, Prof. Iris?
Ya, memang benar.
Karena apa pun tidak ada yang sempurna.
Jadi sangat manusiawi sekali.
Tidak ada manusia yang semuanya 100%.
Tapi walaupun demikian.
Namun demikian tetap dari IDI PDI.
Kami tetap mengedukasi.
Buat teman-teman nakes.
Yang memang belum ingin divaksinasi.
Jadi kami tetap mengedukasi mereka.
Ya, ini memang merupakan.
Satu tugas kami untuk terus.
Melaksanakan program pemerintah.
Dan mensukseskan vaksinasi karena.
Tujuan akhir kita adalah herd immunity.
Apa namanya, dokter-dokter yang sudah.
Gugur ya karena COVID-19.
Dan itu sangat membuat kami prihatin.
Supaya teman-teman nakes juga.
Dan itu merupakan satu yang.
Seharusnya nakes itu.
Menjadi contoh teladan buat yang lain.
Kita divaksinasi, kita mempunyai
Satu kekebalan ya yang walaupun.
Tetap pada saat pandemik, tetap.
Protokol kesehatan harus dijalankan.
Selama masih ada pandemi.
Walaupun sudah ada vaksinasi.
Tetapi dengan makin banyak ya orang yang.
Divaksinasi sehingga penularan.
Pun akan jauh berkurang.
Dan tujuan kita adalah.
Menurunkan angka kesakitan dan angka.
Kematian. Yang saat ini.
Seringkali kita lihat tiap daerah.
Ada yang makin tinggi seperti Jakarta.
Kan tinggi sekali. Nah, itu.
Kita harapkan dengan vaksinasi.
Angka-angka itu semuanya.
Akan turun ke yang
Dari normal kembali ya. Harapan itu.
Yang sangat kita harapkan dari kesehatan.
Baik, setelah jeda.
Saya akan bertanya kepada Bapak dan Ibu.
Sekalian, bagaimana soal
Kalau tadi saya mengutip dari IDI.
Nanti bisa diperbaiki, nanti bisa.
Dikoreksi. Artinya tidak ada imbauan.
Juga tidak ada kewajiban.
Dari organisasi profesi bagi.
Para nakes untuk wajib melakukan.
Vaksinasi. Bagaimana dengan wilayah
Bahkan juga beberapa daerah.
Kemudian ada yang tidak mewajibkan.
Tapi juga ada yang mewajibkan soal.
Ini sekarang juga masih menjadi polemik.
Dan kemudian dijadikan landasan bagi mereka.
Yang menolak vaksinasi itu. Nanti.
Kita bahas kelas jeda, Bapak Ibu sekalian.
Tetap bersama kami, CNN Indonesia Newscast.
Badan Pengawas Obat dan Makanan telah memberikan
Izin penggunaan vaksin COVID-19.
Sinovac pun telah keluar. Angka
Apakah aman vaksin Sinovac dengan
Angka tersebut kita lihat yang ini.
Efikasi vaksin COVID-19 merupakan
Persentase penurunan suatu penyakit.
Pada sekelompok orang yang telah melakukan.
Efikasi menunjukkan seberapa
Baik vaksin bekerja pada
Nah, ada sejumlah faktor menjadi pendukung.
Angka 65,3%.
Yang didapat vaksin Sinovac.
Di Indonesia. Pertama,
Seberapa besar proses transmisi
Peserta dengan risiko besar.
Terpapar COVID seperti tenaga kesehatan.
Akan menghasilkan efikasi yang besar pula.
Kemudian perilaku sehari-hari.
Masyarakat juga sangat berpengaruh.
Terakhir, lamanya waktu pengujian akan
Menghasilkan angka efikasi yang berbeda.
Lalu pertanyaannya kemudian.
Apakah vaksin dengan efikasi 65

Jika mengacu pada standar WHO,
Efikasi di atas 50%.
Menandakan sudah ada jaminan.
Vaksin dapat menurunkan.
Probabilitas kejadian penyakit.
Artinya secara epidemiologis.
Indonesia dapat menurunkan.
Angka kejadian sebesar 65,3%.
Dan kita lanjutkan perbincangan.
Dengan para narasumber yang bergabung secara
Ada Prof. Iris, tim advokasi.
Vaksin ID dan juga Ketua Perhimpunan.
Dan juga ada Kang Uu Ruzhanul Ulum, Wakil.
Gubernur Jawa Barat. Saya ke
Kang Uu dulu. Kang Uu.
Ada kewajiban vaksin.
Disampaikan oleh pemerintah.
Provinsi Jawa Barat.
Tapi kemudian dikembalikan ke.
Masing-masing pemerintah daerah.
Jawa Barat. Ini membacanya.
Bagaimana sebenarnya, Kang Uu?
Ya, sementara.
Ini Pak Gub selalu.
Menyampaikan bahwa vaksin.
Itu penting bagi.
Masyarakat untuk tujuan yang
Bagus untuk kemaslahatan umat.
Memang vaksin ini adalah salah satu.
Ikhtiar pemerintah dalam rangka.
Memutus mata rantai.
Di wilayah Jawa Barat ini.
Banyak di medsos.
Banyak di media-media lain.
Yang selalu menghantui.
Atau menakut-nakuti masyarakat.
Bahwa kalau divaksin itu.
Padahal kan pemerintah juga sudah menyatakan.
Lewat Menteri Kesehatan bahwa itu akan.
Aman, tidak ada masalah.
Kemudian kehalalan juga.
MUI sudah menyatakan ini halal.
Itu sudah tidak ada masalah.
Provinsi Jawa Barat.
Mewajibkan kepada seluruh masyarakat.
Kan kalau kami sebagai pemerintah provinsi.
Memiliki para bupati dan wali kota.
Yang di mana para bupati wali kota ini.
Memiliki kewenangan masing-masing.
Berbeda mungkin dengan DKI.
Wali kotanya juga.
Kita dipilih oleh masyarakat.
Tetap pemerintah provinsi mengacu kepada.
Apa yang disampaikan oleh pemerintah pusat.
Karena kami merupakan kepanjangan tangan dari pemerintah pusat.
Kepada seluruh masyarakat untuk bisa divaksin.
Tanpa ada alasan-alasan yang lain.
Kalau sesuai dengan
Kriteria khususnya 19 tahun sampai 59 tahun.
Tapi kalau tidak salah sudah juga disampaikan soal.
Sanksi 1 juta rupiah, betul Kang Uu?
Kalau itu saya belum mendengar.
Kemarin di rapat Gus Kopi juga tidak disampaikan.
Di saat terakhir rapat.
Zoom meeting dengan para tokoh masyarakat.
Forkopimda, dan juga Guskopit.
Tidak ada pembahasan itu.
Yang jelas hanya menguatkan aja kepada masyarakat.
Bahwa harus disampaikan.
Tidak ada keputusan pemerintah.
Kecuali untuk kemaslahatan.
Dan kemanfaatan umat.
Pemerintah tidak akan buat sebuah keputusan.
Untuk memadaratkan masyarakat.
Untuk menyengsarakan rakyat.
Dan itu harus menjadi kepribadian masyarakat Jawa Barat.
Dan harus percaya terhadap pemerintah.
Kalau misalnya dari IDI, Prof Iris.
Adakah kemudian kebijakan?
Dari organisasi profesi.
Untuk nakes masing-masing, imbauannya seperti apa?
Betul. Jadi ini 3 PD.
Sudah mengeluarkan maklumat ya.
Agar seluruh dokter anggota IDI.
Itu juga yang akan meningkatkan kekebalan tubuh.
Dan mencegah risiko penularan.
Sehingga ada penularan tidak ada.
Risiko sakit juga akan menurun.
Dan juga kita apa namanya.
Menghentikan polemik-polemik ya.
Tentang vaksinasi COVID-19.
Ya, yang prosedurnya.
Apa namanya, sebaiknya.
Harus sesuai dengan keilmuan.
Jadi banyak hoax-hoax yang muncul saat ini.
Mengenai vaksin. Nah itu.
Salah satu adalah kita juga meluruskan.
Was-was gitu ya, sehingga.
Pengertian pada masyarakat itu sesuai.
Dengan apa yang diharapkan.
Ya, jadi agar juga.
Seluruh anggota IDI.
Agar tetap berhati-hati juga. Dan
Waspada dalam menjalankan aktivitas sehari-hari.
Khususnya dalam melaksanakan praktek ya.
Senantiasa kita harus disiplin.
Mentaati protokol kesehatan.
Protokol kesehatan ini tetap harus.
Dijalankan walaupun dokter-dokter.
Itu tetap memakai APD.
Tetapi tetap protokol kesehatan harus dijalankan.
Nanti pun setelah vaksinasi.
Selesai, walaupun kita.
Vaksinasi sudah dua kali selesai.
Bukan berarti kekebalan itu.
Ya, tetap protokol kesehatan harus dijalankan.
Sebetulnya vaksinnya sendiri tidak ada yang 100%.
Ya, karena itu protokol kesehatan.
Tetap dijalani selama masa pandemi.
Dan kalau kita lihat.
Ini sebetulnya tahun 2020.
Kemungkinan juga belum selesai.
Karena kalau kita lihat herd immunity.
Orang yang harus divaksinasi.
Itu akan waktu.
Yang cukup panjang.
Ya, jadi itu secara bertahap.
Ya, selain vaksinnya yang belum mencukupi.
Tetapi juga harus dipersiapkan.
Nakes untuk menyuntik.
Dan jenis-jenis vaksinnya yang akan datang.
Juga berbeda-beda. Mungkin nanti.
Ada yang min 70 derajat. Ya, itu.
Juga logistiknya harus disiapkan.
Ya, jadi semuanya akan.
Karena itu protokol kesehatan.
Tetap harus dijalankan.
Dan yang penting vaksin yang ada.
Saat ini itu memberi.
Kepercayaan pada kita bahwa vaksinnya.
Itu aman dan halal.
Ya, itu dua hal yang sangat penting.
Yang mendukung program pemerintah.
Bisa dijalankan dengan.
Dan akan memberi kepercayaan.
Kepada para nakes dan juga.
Masyarakat secara keseluruhan.
Ya, Bu Nadia.
Bu Nadia, bagaimana sekarang bisa memastikan
Sudah ada misalnya Pemda DIY.
Tidak mewajibkan dan juga tidak memberikan.
Pada prinsipnya bahwa vaksinasi ini.
Pelaksanaannya adalah wajib.
Dilaksanakan. Tetapi memang.
Masih sifatnya mengutamakan.
Edukasi yang sifatnya.
Persuasif ya. Jadi betul-betul.
Penyebaran luasan informasi.
Dan juga komunikasi.
Yang konsisten ini kepada.
Yang menjadi vaksinasi. Jadi tentunya.
Edukasi ini akan.
Sesuai dengan sasaran daripada vaksinasi.
Ini sendiri sehingga.
Nanti kita bisa kemudian.
Menggandeng seperti saat ini kita adalah.
Sasarannya adalah.
Tenaga kesehatan, maka seperti yang Prof. Iris.
Sampaikan bahwa kita menggandeng.
Berbagai organisasi profesi.
Kesehatan untuk bisa.
Kepada anggota-anggotanya tentunya.
Dalam mendukung pelaksanaan.
Menyampaikan sebenarnya.
Sebagai warga negara kita itu.
Memiliki hak untuk sehat.
Setiap warga negara itu memiliki.
Hak untuk sehat dan salah satunya di
Situasi pandemi COVID-19 ini.
Hak sehat itu juga dibutuhkan.
Dan salah satu upaya untuk
Mengendalikan pandemi adalah dengan.
Mendapatkan akses untuk vaksin.
Tetapi di sisi lain kita juga.
Punya kewajiban. Artinya.
Kita ini sebagai warga negara punya.
Kewajiban mewujudkan hak orang lain.
Jadi kalau orang lain ingin.
Terlindungi dari COVID-19.
Maka salah satu upaya yang dilakukan.
Pemerintah untuk keluar dari pandemi.
Adalah vaksinasi, maka
Kewajiban kita sebagai warga negara adalah.
Turut serta untuknya.
Mendapatkan ataupun menerima vaksin ini.
Gegap gempita vaksinasi ini.
Mau tidak mau memang harus diakui, tapi.
Masyarakat juga harus mengerti dan mengetahui.
Bahwa ini bukan kunci utama.
Untuk mengakhiri pandemi. Nanti kita bahas.
Setelah jeda, bagaimana memastikan.
Kemudian tidak membuat protokol.
Kesehatan menjadi kendor.
Gitu kira-kira Bapak Ibu sekalian, kita bahas setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Masih dengan tiga narasumber saya.
Ibu Nadia, juru bicara vaksin.
Vaksinasi di Indonesia kemudian.
Ada Prof Iris dari IDI dan juga ada.
Wakil Gubernur Jawa Barat Kang Uu Ruzhanul Ulum.
Saya ke Bu Nadia lagi. Bu Nadia.
Pemberian vaksin ini kemudian.
Bisa menimbulkan efek psikologis.
Bahwa oh sekarang sudah ada vaksin.
Dan ini membuat sebagian masyarakat.
Mengendorkan protokol kesehatan mereka.
Tentunya kita selalu menegaskan ya.
Walaupun sudah mendapatkan vaksin.
Memperkuat protokol kesehatan.
Karena kita ketahui bahwa vaksin ini.
Mampu untuk melindungi.
Kita kalau kemudian kita.
Mencegah kita menjadi sakit.
Atau menjadi sakit yang berat.
Untuk virus corona ini.
Tetapi satu-satunya jalan.
Untuk kita bisa mencegah.
Tertular dari COVID-19 adalah dengan
Penerapan 3M yang.
Dalam kehidupan kita sehari-hari.
Jadi kita tidak boleh kendor melaksanakan.
M dan vaksinasi.
Itu adalah suatu kombinasi.
Untuk pencegahan dan dua-duanya.
Harus tetap dilaksanakan.
Ada yang ingin disampaikan dari Anda?
Khususnya dari IDI terkait dengan
Ketakutan masyarakat dan juga mungkin.
Ketakutan sebagian nakes atas
Ya, jadi sebetulnya dari
PBID kita sangat menghimbau.
Untuk semua nakes untuk melakukan.
Vaksinasi dan nakes itu.
Memberi contoh kepada masyarakat.
Bahwa vaksinasi itu memang penting.
Dapat mencegah penularan.
Penyakit sehingga bisa.
Menurunkan angka kesakitan dan kematian.
Kalaupun sudah vaksinasi.
Tetap protokol kesehatan harus.
Pandemi belum berakhir. Kita masih.
Terus menuju sampai.
Adanya vaksinasi ini kita.
Akan segera mengakhiri.
Yang masih berlangsung saat ini.
Walaupun masih 2-3 tahun.
Tetapi marilah kita bersama-sama.
Secara nasional untuk.
Tidak ada keraguan lagi ya begitu ya, Prof Iris.
Ya? Ya. Oke, baik.
Kang Uu, terakhir.
Kang Uu, kasus baru.
COVID di Jawa Barat hari ini.
Protokol kesehatan harus diakui sudah.
Mulai kendor. Adakah strategi yang akan
Ya, strategi yang biasa kita.
kepada masyarakat lewat
Lewat gugus tugas.
Dan juga dibantu oleh TNI Polri.
Minta kepada para kepala daerah.
Untuk menguatkan kembali untuk tidak.
Perusahaan-perusahaannya. Sekalipun kita sudah
9 bulan.
Akan mendampingi pemerintah provinsi.
Tidak merasa lelah, tidak merasa.
Jenuh, tapi semangat terus.
Untuk melakukan protokol kesehatan.
Sering disampaikan 3M, PHBS.
Dan yang lainnya.
Kemudian juga saya minta kepada masyarakat.
Untuk tidak meragukan lagi tentang vaksin ini.
Pada seluruh umat.
Masyarakat Jawa Barat serta kepada pemerintah.
Atiullaha wa atiur Rasul.
Ulil amri minkum hari ini adalah pemerintah.
Baik, baik, Kang Uu Ruzhanul Ulum.
Terima kasih sudah bergabung.
Malam hari ini di CNN Indonesia.
Banyak Ibu Nadia, terima kasih.
Banyak. Semoga vaksin.
Sukses, hasilnya bisa segera.
Dirasakan oleh masyarakat yang pasti.
Ini bukan kunci utama.
Mengakhiri pandemi, tapi tetap menjaga.
Protokol kesehatan. Bapak Ibu sekalian, terima kasih.
Tetap sehat. Terima kasih.